Ini mah cuma kemasan, cuma bentuk luarnya aja.
Terus, terus, terus. Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Bergerak sekarang dan ingat, nama saya jangan muncul.

Kamu mau nyuruh saya ngopi dua gelas?
Satu, satu lagi buat saya.
Alhamdulillah ya, di sini kita tentram.
Gak seperti kayak di terminal dulu.
Di terminal sekarang juga tentram.
Selama nggak ada yang musik, nggak ada yang ganggu, kita pasti tentram.
Kita kan cuma mau cari makan, bukan cari masalah.
Terus. Terus. Terus. Terus. Terus.
Siapa yang ngasih kamu izin jadi tukang parkir di sini?
Jadi tukang parkir di daerah sini gak bisa sembarangan, harus ada izin.
Izin dari siapa?

tukang parkir di daerah sini
Mau setor sekarang?
Saya perlu uang buat nembus celana.
Seminggu yang lalu saya beli bahan di Gang Tamim.
Sekalian jahit, baru bayar DP.
Berapa bikin celana di sana?
Tergantung bahan. Kemarin mah saya 125.
Itu udah sekalian jahitnya.
Bos perlu uang berapa?
50.000 mah belum ada, Bos.
Udah, nanti aja.
Oh.
terus terus berhati hati
dia udah malem sebagai nasi
nages chlank conengku serat
jadi kenapa nggak sere
Tukang parkir di daerah sini itu.
Dari siapa?
Saya orang sini.
Saya jalan dulu.
Biasa, anak muda.
Ini mah cuma kemasan, cuma bentuk luarnya aja.
Terus, terus, terus.
Gak usah ditanya lagi.
Nanti langsung digulung aja.
Ceu Edo gak jadi pulang?
Terus kenapa diam di sini?
Ya.
Suami saya di dalam, Ceu Edo di sini.
Pintunya juga ditutup.
Nggak ngeliatnya tadi waktu di teras.
Kenapa ngobrol di sini?
Tadi katanya Akang gak bisa lihat Ce Edo.
Hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Terima kasih.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kita mau sampai kapan di sini?
Ya, seperti biasa, sampai pasar tutup.
Maksudnya sampai kapan kita tetap kerja di sini?
Kamu udah bosan kerja di sini?
Tapi kadang-kadang saya mikir buat cari kerjaan lain.
Atau punya usaha yang penghasilannya lebih besar.
Dibanding kalau kita tetap kerja di sini.
Kamu mau cari kerjaan apa?
Terus yang udah kamu tahu apa?
Kita udah lama di sini.
Tapi jangankan punya rumah.
Pengen punya motor aja belum kebeli.
Saya mah udah punya motor.
Tapi kan kamu belum punya rumah.
Jangankan punya rumah.
Motor aja belum kebeli.
Saya yang salah.
Tapi lain kali jangan diulang.